Masa libur tahun baru 2017, warga ibu kota dan sekitarnya masih menjadikan Puncak Bogor sebagai lokasi favorit berlibur bersama keluarga.
Dan untuk menghindari kepadatan dan juga kemacetan arus lalu lintas di jalur Puncak pada malam pergantian tahun,
Satlantas Polres Bogor akan memberlakukan satu arah dari Puncak atau Cianjur menuju Jakarta pada 31 Desember 2016.
Mulai pukul 18.00 waktu Indonesia Barat sampai dengan 1 Januari 2017 pukul 06.
Arus lalu lintas dari Jakarta menuju Puncak akan dialihkan melalui Jonggol atau Sukabumi.
Polisi juga mengimbau agar pengguna jalan mematuhi rambu lalu lintas, tidak parkir di bahu jalan dan badan jalan.
Tetap sabar di antrian dan tidak mengambil lajur dari arah yang berlawanan.
Diperkirakan pada malam pergantian tahun, jalur Puncak akan sangat padat dengan pengunjung.
Kita sudah terhubung dengan koresponden CNN.
Indonesia Arman Helmi di Simpang Gadok, Bogor, Jawa Barat.
Selamat siang Arman, bagaimanakah kondisi jalanan menuju puncak jelang perayaan Tahun Baru saat ini?
Ya Arman, apakah Anda dapat mendengar saya?
Baik, Sheryl, selamat siang.
Dapat saya informasikan bahwa saat ini kondisi lalu lintas di exit tol Ciawi di jalan Puncak, arah Puncak menuju
Arah Puncak Bogor, Jawa Barat.
Saat ini masih terpantau lancar, tidak terjadi penumpukan ataupun juga kemacetan lalu lintas yang ada di sini.
Karena memang sebelumnya polisi juga sudah memperlakukan sistem buka tutup.
Jadi sistem buka tutup jalur ini kondisional tergantung bagaimana dinamika ataupun juga kondisi lalu lintas yang ada di lapangan saat ini.
Dan memang tadi juga Sheryl sudah menyampaikan informasi bahwa nanti pada hari ini 31 Desember 2016 dimulai pada jam 18.00 atau jam 6 sore.
Jalan atau jalur menuju dari Puncak menuju Jakarta akan ditutup sampai dengan 1 Januari besok pukul 6 pagi waktu Indonesia Barat.
Dan bagi kendaraan yang akan menuju ke puncak dari arah Jakarta, memang betul sekali akan dialihkan mulai dari Jonggol dan nanti akan keluar ke arah puncak juga.
Dan saya akan informasikan bahwa ada beberapa lokasi ataupun jalur alternatif yang sudah disiapkan oleh Polres Bogor.
Yaitu masing-masing ada melalui.
Melalui jalur Cilengsi, Jonggol, dan juga Cariu.
Ini khususnya bagi kendaraan angkutan barang dan penumpang yang akan menuju atau melewati Jakarta, Cianjur, dan Bandung.
Dapat saya informasikan juga bahwa jalur alternatif ini memiliki panjang 55 km, kemudian lebar 8 meter, dan kondisi jalur alternatif ini dapat dikatakan baik.
Kemudian jalur alternatif kedua yaitu jalur Babakan Madang Pasar Angin bagi kendaraan dari arah Jakarta yang akan menuju ke puncak.
Dan bisa keluar di
Di mana kondisi ataupun juga panjang dari jalur alternatif Babakan Madang Pasar Angin ini memiliki panjang 20 km dengan lebar 6 meter.
Dan dapat dikatakan kondisinya juga cukup baik.
Kemudian ada juga jalur alternatif berikutnya yaitu jalur Cilember Jogjogan Ciburial yang memiliki panjang 8 km maksud kami dan juga lebar 5 meter dengan kondisi rusak ringan.
Sementara jalur alternatif yang lain yang dapat digunakan oleh pengendara.
Pengendara dari arah Jakarta menuju ke Puncak dapat melalui jalur alternatif Taman Safari, Jatiwangi, Bendungan, dan keluar di Ciawi.
Di mana panjang jalur alternatif ini ada kurang lebih 13 km, kemudian lebar 6 meter dengan kondisi baik.
Dan untuk pengamanan sendiri menjelang libur tahun baru 2017 ini, aparat kepolisian dari Polres Bogor sudah menyiapkan atau menerjunkan beberapa personel atau sejumlah personel.
Yaitu kurang lebih ada
255 personel dari Polres Bogor ditambah dengan 1.266 Polres gabungan.
Gabungan dari TNI, kemudian Dinas Perhubungan, dari BPBD, Satpol PP, dari Pemadam Kebakaran, Linmas, Palang Merah Indonesia, kemudian Dinas Kesehatan yang berjumlah 1.266 personil.
Jika ditotal atau digabungkan, jumlah personel untuk pengamanan sendiri berjumlah 2.521 orang.
Dan memang lokasi atau karakteristik daripada jalur Puncak ini termasuk jalur yang
Rawan kemacetan dan juga longsor.
Baik, terima kasih banyak Arman Helmi atas laporan Anda langsung dari Bogor, Jawa Barat.